Ada Laura. Ih, gila ya. Lo lihat nih anakku. Ih, sini Sini, sini pakein dulu. Gila ya. Sini pakein dulu. Sini minum susu cepetan, cepetan. Gila ya, lo punya anak ini. Bandingin sama Tangguh banget sih, Ra. Ngapain dia, Ra?
Bilangnya kemarin ke ruangan Pak Ronald itu cuma sebentar.
Nggak taunya lamanya.
Minta ampun, saya udah tunggu sampai kurus kering.
Tapi saya diajak langsung sama Pak Ronald.
Alah, kamu nih banyak aja alasannya.
Bilang aja kalau kamu tuh males nggak mau mijitin saya.
Ibu kalau nggak percaya tanya sama Pak Ronald.
Emang kamu pikir Pak Ronald itu cuma pengusaha yang ngurusin OB macam kamu?
Pokoknya kamu mesti lembur.
Gantiin yang kemarin.
Siapa lagi ini makhluk planet dari mana lagi?
Aduh, Ibu galak banget sih, Bu.
Kenalin ya, kita ini temannya Opi.
Kita ke sini mau dandanin Opi, Bu.
Eh, enak aja.
Kamu pikir di sini ini salon?
Bisa seenaknya aja ganggu orang kerja.
Keluar sana.
Tapi ini penting, Bu.
Atau kamu keluar.
Tenang, tenang, tenang, Bu.
Tenang, tenang, Bu.
Ini cuma sekedar tip untuk ibu.
Kalau ibu mau ngasih kita waktu sedikit aja buat dandanin Opi.
Resikonya tuh besar buat saya.
Kalau ini, Bu?
Akur kalau begitu.
Ngapain sih?
Udah duduk aja sini.
Win, Win, emang sebenarnya mau ngapain sih?
Udah deh, pokoknya lo tenang aja ya.
Pokoknya, Pi, dendam lo tuh pasti terbalaskan sama si Loren.
Dingin centil itu.
Punya aku.
Hari aku senang.
rupanya aku penat bu
Thank you.
mari di situ nih
ayo mereka aktivasikan tikutan
Keren banget.
Yuk, mau apa sih kamu? Kamu maunya apa?
Eh, Babu, main yuk. Aduh, males ah main. Aku capek pengen tidur tahu.
Aduh, kalian main yang bener dong.
Ini ceritanya kudanya punya tangan.
Aku tuh kalau udah gede mau jadi princess.
Terus kalau dipupin kamu bisa bau selamanya.
Aku tuh pernah dipupin sama kambing, sama goat, tahu?
Ngapain, Ra, bawa pampers segala?
Wah, gue tahu nih.
Jangan-jangan sekarang lo pipisnya di Pampers ya?
Bego banget sih.
Ya enggak lah.
Gue harus gantiin pampersnya.
Anak monster itu dia habis pup.
Terus gue masuk pesantren.
Daddy nggak suka lagi sama aku.
Lo mau apaan sih, Ra?
Kalian belum cerita ngapain di sini?
Masa lo lupa sih kita itu mau ke pesta ulang tahunnya Wina.
Ya terus kenapa?
Soalnya gue harus jagain anak monster itu.
Daddy sama maminya tuh belum balik lagi ke sini.
Serem amat anak.
Yaudah, cepetan masuk dulu.
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Ribet ya.
Ya?
Pup, jangan sembarangan dong.

Cepetan.
Mendingan kalian gantiin pampersnya dia, oke?

Kiri.
Ini anaknya. Iya, anak setan banget.
Cepetan, jalan yuk. Cepetan. Udah, gue.
Ambil susunya.
ih anak setan banget
udah gue mau ambil susunya nih
Oh, sini ah.
Aduh, Badung banget sih.
Eh, anak konser, sini lo, ganti bajunya.
Rere bukain dong, ih.
Jess, bukain dong.
Aduh, hancur deh.
Ini loh bedak.
Ih, anak monster.
Aduh, Badung banget sih jadi anak.
Sini diganti pampersnya. Ih, bener banget deh. Ih.
Ngerepotin banget sih tuh anak.
Setiap setengah jam, pup. Setiap setengah jam, pup.
Nyebelin banget sih.
Mendingan sekarang dikasih susu.
Biar pupnya tuh jadi batu.
Ih, sini, sini, sini, sini.
Sini pakein dulu. Siapa yang rebus?
Susu cepetan.
Gila ya lo punya anak ini.
Sanggup banget sih, Ra. Ngapain dia, Ra? Ra!
Ayo kita ganti.
Ini susunya, ini susunya.
Ini.
Muka kalian di kaca. Kayak baru, tau nggak?
Kenapa muka gue?
Serius banget sih muka lo, ha?
Dasar anak monster.
Yaudah, lagian lo ngapain sih ke sini?
Mau cerita apa? Eh, lo lupa ya?
Wina itu ngadain pesta ulang tahun.
Oke, tapi cuma sampai jam 10.
Sama papanya monster itu balik jam 9.
Ah iya, yaudah itu gampang deh bisa diatur.
Yaudah, yuk, kita harus cabut.
Kita harus dandan secantik-cantiknya, oke?
Kita nggak bisa tinggalin monster itu gitu aja.
Kalau dia bunuh diri gimana?
Terus jedor-jedorin kepalanya gimana?
Terus rusak semua barang gimana?
Gue gak mau masuk penjara lagi.
Gue bosen di penjara.
Terus mau lo gimana?